Transportasi publik di kota-kota metropolitan dunia dan semestinya juga di ibu kota Jakarta.
Adalah transportasi yang mengangkut banyak sekali penumpang, cepat, murah, dan pastinya ini terhubung atau terintegrasi satu sama lain, Putri.
Dan kapan Jakarta bisa memiliki itu? Kami ajak Anda melihat gambaran saat ini.
Apa yang dimiliki Jakarta saat ini?
Kami yang pasti sekarang Jakarta memiliki jalur Transjakarta.
Ada 17 rute yang menghubungkan utara, selatan, barat, timur, dan ada 700 unit bus yang gandeng dan juga reguler.
Dan bisa mengangkut 280 ribu orang perharinya.
Termasuk salah satu yang paling baru si Pinky.
Si Pinky juga termasuk. Dan targetnya Transjakarta tahun ini bisa mengangkut 1 juta orang per hari. Ya.
Kita bergeser ke transportasi lainnya, ada lagi kereta rel listrik atau commuter line yang menghubungkan ibu kota Jakarta.
Dengan daerah-daerah penyangganya seperti Bogor, Tangerang,
Dan Depok serta Bekasi ini Putri.
Tahun lalu saja jumlah penumpang yang bisa diangkut ini mencapai 580 ribu orang perharinya.
Ini targetnya kemudian ke depannya pada tahun 2019 jumlah penumpang mencapai 1,2 juta orang perharinya.
Kebayang bagaimana macetnya di perlintasan rel kereta api jika 1,2 juta orang yang diangkut.
Tapi kalau misalnya semua bisa terangkut itu sudah lumayan mengurangi load jalan.
Dan berikutnya yang akan dimiliki Mass Rapid Transit MRT.
Ini merupakan mega proyek.
Targetnya selesai tahun 2018.
Dan pada tahap pertama, rute yang dilayani adalah Lebak Bulus sampai Bundaran Thamrin atau Bundaran Hotel Indonesia di Jakarta Pusat.
Targetnya bisa membawa 173.000 penumpang dalam satu hari.
Ini juga masih dibayangkan, Putri.
Yang terakhir ini ada Light Rail Transit atau LRT yang masih dalam tahap pembangunan.
Tahap pertama LRT akan menghubungkan ini wilayah Cibubur, Cawang, dan Bekasi.
Semuanya ada di wilayah timur ibu kota.
Target penumpangnya adalah 24.000 orang per jamnya dalam satu arah.
Proyek ini ditargetkan akan selesai pada Desember 2000.
Lagi-lagi nih, gubernurnya masih baru atau lama?
Dan kami sekarang ajak Anda melihat beberapa persimpangan ya dari.
Jadi dari peta dan juga dari empat moda transportasi yang ada dari garis-garis ini.
Kita lihat apakah ada persinggungan di sana.
Ternyata masih memang belum terlihat.
Jadi belum ada terminal ataupun stasiun yang memang kita bisa berhenti di satu stasiun.
Dari moda A berpindah ke moda.
B tanpa keluar stasiun memang belum ada.
Jadi tempat pertemuan seperti di negara negara maju lah ini.
Iya, tapi belum ada.
Tapi memang yang bisa dilihat sekarang adalah yang ada hanya Duku Atas dan Manggarai.
Memang tidak berada di satu stasiun, tapi masih dekatlah jaraknya.
Jadi misalnya selesai naik Commuter Line di Sudirman, jalan sedikit, naik bus Transjakarta di Dukuh Atas juga bisa.
Mudah-mudahan tidak hanya stasiun tapi juga mal-mal, pusat-pusat perbelanjaan atau kantor-kantor itu juga bisa diintegrasikan dengan itu ya.
Baik, itu tadi bagaimana pola transportasi.
Ibu kota mudah-mudahan ke depan semakin maju dan semakin terintegrasi satu sama lain.